Saudara, Indonesia menggelar World Water Forum atau Forum Air Sedunia di Nusa Dua, Bali.
Forum ini menghadirkan sejumlah pihak membahas hal-hal terkait tata kelola air di dunia.
Pada Sabtu pagi, para delegasi peserta World Water Forum sudah hadir di area tempat forum digelar.
Sejak 18 Mei hingga 25 Mei mendatang, acara yang menghadirkan pemimpin negara-negara di dunia ini diselenggarakan di Nusa Dua, Bali.
Selengkapnya dari Denpasar, Bali, tempat digelarnya World Water Forum atau Forum Air Sedunia, kita temui rekan Nanda Aprilia di sana.
Nanda, selamat siang. Apa saja kemudian yang dibahas dalam Forum Air Sedunia atau World Water Forum pada kali ini?
Selamat siang Sisko dan juga saudara, tentu akan banyak sekali isu yang akan dibahas di forum hari ini atau tahun ini, yakni World Water Forum.
Lebih dulu Sisko dan juga saudara, kita akan jelaskan.
Terkait dengan World Water Forum ini merupakan forum internasional yang menghubungkan dan juga mengumpulkan para pemangku kepentingan air khususnya.
Yang di mana tujuan diadakan World Water Forum itu memang adalah untuk membahas tentang isu-isu air secara global.
Sekaligus merumuskan kebijakan tata kelola air dan juga sanitasi dunia.
Artinya Sisko, nanti dalam forum ini negara yang hadir masing-masing akan memamerkan pengelolaan sumber daya air mereka.
Dan juga tentu akan berbagi informasi dan juga termasuk teknologi peralatan yang digunakan.
Nah, Sisko, untuk tahun ini World Water Forum ke-10 diselenggarakan di Bali, khususnya di Nusa Dua Bali.
Sebenarnya untuk hari ini sudah masuk dalam rangkaian acara.
Di mana kalau serangkaian acara ini akan diselenggarakan dari tanggal 18 sampai 25 Mei 2024 nanti.
Yang dibagi menjadi dua event.
Kita lebih dulu menjelaskan terkait dengan main event, Sisko, bahwa main event sendiri ini adalah tentu kita tahu ini merupakan acara intinya, di mana nanti akan ada.
Pertemuan meeting high level baik dari setingkat pejabat negara, kepala negara dan juga setingkat pejabat menteri.
Ini akan ada pertemuan membahas terkait dengan isu isu air dan juga bagaimana solusinya.
Kemudian side event kita tahu bahwa untuk di World Water Forum ini diselenggarakan di Bali tahun ini.
Kita tahu juga Bali merupakan salah satu provinsi yang kaya sekali dengan kebudayaannya.
Artinya memang ada saat event untuk menunjukkan ke sisi seni dan juga budayanya.
Nah, untuk hari ini Sisko, untuk di main event nanti akan ada acara di sekitar
Sore waktu Bali, yakni akan ada acara Balinese Water Purification Ceremony.
Yang nanti akan ada upacara Senggara Kerti.
Nah, ini menjadi agenda pertama di rangkaian acara World Water Forum ini.
Di mana nanti akan ada upacara sekaligus mewujudkan rasa syukur.
Serta menjaga harmonisasi alam dengan mensucikan air hingga sumber air.
Nanti juga delegasi yang hadir akan melakukan serangkaian kegiatan Sisko.
Seperti halnya melakukan
1.000 ekor tukik, 1.000 ekor burung, dan juga 5 ekor penyu.
Di mana besok juga akan ada welcoming gala dinner dari para delegasi yang hadir.
Dan tentu akan berlanjut di tanggal 20 Mei-nya.
Baru akan ada opening ceremony yang akan dibuka langsung oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Nah, ini akan sekaligus juga di tanggal 20 Mei.
Dilangsungkan high level meeting atau pertemuan setingkat kepala negara dan juga setingkat menteri.
Nanti akan ada sesi proses politik, tematik dan juga regional.
Di mana total keseluruhan sampai dengan selesai nanti akan ada 280 sesi.
Nah, yang menarik Sisko, di akhir acara rangkaian juga tentu masih seputar dengan kebudayaan dan juga seni.
Karena dari Kemenparekraf sendiri ini juga memberikan ide bahwa nanti di akhir acara akan ada field trip.
Seusai memberikan masing-masing inovasi, solusi.
Dan juga sudah menemukan bagaimana solusi terkait dengan isu isu krisis air.
Ini akan diajak untuk berwisata keliling Bali.
Nah, sejauh ini Sisko dan juga saudara,
Untuk setbar atau set event sendiri.
Ini akan ada prosesi lain seperti pawai budaya.
Restorasi terumbu karang dan lain sebagainya, masih banyak sekali, Sisko.
Nah, terkait dengan World Water Forum ini apa saja yang akan dibahas?
Yang pertama, isu-isu yang akan dibahas ini adalah konservasi air.
Kemudian ada juga akan membahas isu air bersih dan juga sanitasi.
Ketahanan pangan dan energi, dan juga mitigasi bencana alam.
Ini yang akan menjadi penting dan juga menarik khususnya Indonesia, Sisko. Kenapa?
Karena isu terkait mitigasi bencana alam ini, apalagi khusus Indonesia.
Saat ini sedang hangatnya sekali karena kita tahu salah satu wilayah di Indonesia.
Khususnya di Sumatera Barat baru menanggapi atau terjadi begitu ya banjir lahar hujan Marapi.
Dan apakah ada langsung tindakan yang akan dilakukan oleh Indonesia?
Terkait dengan air juga khususnya.
Nah, untuk peserta Sisko dan juga saudara,
Tadi sudah disampaikan dalam keterangan bahwa sudah ada delegasi yang hadir.
Sampai dengan hari ini di tanggal 18 Mei.
Sudah ada beberapa delegasi-delegasi dari masing-masing negara yang juga sudah turut hadir.
Baik dari Finlandia, dari Kenya, dari Gambia dan juga Hungaria.
Nah, untuk pengamanan juga sudah dikerahkan personil gabungan sebanyak 14.
Baik itu personil TNI dan juga Polri ditempatkan di berbagai klaster.
Kemudian juga untuk TNI sendiri ini menerjunkan 12.000 prajurit yang terdiri dari 3 matra.
Kemudian gabungannya tadi dari 5.791-nya merupakan personil Polri.
Artinya memang persiapan ini sudah baik dilakukan, baik dari sisi pengamanan.
TNI Polri sudah berjaga, kemudian juga dari acara ini sendiri.
Ini sudah selesai ataupun artinya memang persiapannya sudah baik.
Sehingga kita akan melihat nanti bagaimana opening ceremony akan digelar pada tanggal 20 Mei 2022.
Tentunya ini yang juga ditunggu-tunggu adalah sejumlah bahasan.
Kemudian dibahas oleh para pemimpin negara di dalam World Water Forum.
Terima kasih Nanda Aprilia yang melaporkan langsung dari Bali Nusa Dua.